Kami akan ajak Anda untuk melihat langsung situasi di Westminster Hall, London, tempat jenazah Ratu Elizabeth II disemayamkan.
Seperti yang Anda lihat saat ini kondisi dan apa yang terjadi di layar kaca Anda.
Suasana terbaru, peti jenazah Ratu Elizabeth II ini sudah dibawa ke Westminster Hall dari Istana Buckingham pada Rabu sore waktu setempat.
Peti jenazah ditempatkan di atas panggung yang disebut dengan katafalke.
Peti jenazah Ratu Elizabeth II dikemas sesuai standar kerajaan dengan mahkota kerajaan lengkap dengan hampir 3.000 berlian di atasnya.
Selain itu karangan bunga tampak dan juga tanaman pinus.
Dari Istana Balmoral, Skotlandia menghiasi peti jenazah.
Dan mulai Rabu sore, warga Inggris dan dari berbagai belahan dunia pun mulai diizinkan memberikan penghormatan terakhir kepada mendiang Ratu.
Peti jenazah Ratu Elizabeth II akan berada di Westminster Hall selama 4 hari.
Kalau Anda saksikan saat ini kita lihat antrean dari beberapa warga Inggris.
Dan sekitarnya juga sudah berdatangan di Westminster Hall.
Informasi yang bisa kami berikan dilansir dari beberapa sumber, pemakaman Ratu Elizabeth II ini.
Melalui sejumlah prosesi, salah satunya upacara di Westminster Abbey.
Dan ini adalah pemakaman anggota kerajaan Inggris yang pertama sejak
Rangkaian prosesi pemakaman Ratu Elizabeth II ini akan berlangsung.
Selama 10 hari.
Dalam pekan pertama, jasad Elizabeth dibawa dari Skotlandia ke Inggris.
Kemudian peti jenazah dibawa ke Westminster Abbey dalam satu prosesi seremonial.
Jasad Ratu Elizabeth II ini disemayamkan di Westminster Hall selama 4 hari sebelum dimakamkan.
Dan selama di sini, pengunjung diberikan waktu 23 jam sehari.
Dalam 10 hari upacara pemakaman harus sudah diselenggarakan.
Dan saat itulah Inggris akan mengheningkan cipta massal selama 2 menit.
Westminster Abbey merupakan gereja kerajaan yang juga dinobatkan sebagai situs warisan dunia.
Dilansir dari situs resmi Westminster Abbey, gereja ini memiliki hubungan dekat dengan Ratu Elizabeth II semasa hidupnya.
Momen-momen penting yang dihadiri Ratu Elizabeth II di Westminster Abbey.
Di antaranya penobatan ayah Elizabeth.
George VI sebagai Raja Inggris.
Pernikahan cucunya Pangeran William dan Catherine Middleton.
Ratu Elizabeth II merupakan anggota kerajaan Inggris pertama.
Di mana upacara pemakamannya dilakukan di Westminster Abbey dalam 262 tahun terakhir.
pemakaman inggris di westminster abbey
Sebelumnya ada 30 raja dan ratu Inggris yang pernah dimakamkan di sana setelah dari Westminster Abbey.
Elizabeth akan disemayamkan di Capel Memorial Windsor yang berada di Kastil Windsor.
Ia akan dimakamkan di tempat yang sama dengan makam ayahnya, Raja George VI.
Ibunya yaitu Ratu Elizabeth.
Dan adik perempuannya Putri Margaret.
Dan setelah itu pemakaman Elizabeth akan bersamaan dengan mendiang suaminya, Pangeran Philip.
Pangeran Philip yang semula dimakamkan di Royal Vault.
Kapel Saint George akan dipindahkan ke Kapel.
tapi adalah salah satu
Yang berada di Westminster Hall.
Di mana situasi di Westminster Hall, London, tempat jenazah Ratu Elizabeth II disemayamkan.
Kalau kita melihat raut wajah dari para warga yang hadir di sini tampak sedih ya.
Dan diperbolehkan tentunya 23 jam sehari untuk berada di tempat persemayaman dari Ratu Elizabeth II.
Para pelayat yang tengah Anda saksikan saat ini di Westminster Hall ini diperbolehkan untuk mendekat.
Setelah tadi kita lihat ya, beberapa waktu lalu ada pergantian petugas.
Di persemayaman Ratu Elizabeth II di Westminster Hall.
Sejak Rabu sore hingga
Kamis pagi waktu setempat.
Peti jenazah sudah ditempatkan di atas panggung yang disebut dengan katafalke.
Peti jenazah Ratu Elizabeth II ini dikemas sesuai standar kerajaan.
Dengan mahkota kerajaan lengkap.
Dengan hampir 3.000 berlian di atasnya.
Selain itu juga kita lihat ya karangan bunga dan tanaman pinus.
Menghiasi peti jenazah.
Mulai Rabu sore waktu setempat hingga Kamis pagi.
Waktu Inggris di sana saat ini.
Dan dari berbagai belahan dunia.
Sudah mulai diizinkan.
Untuk memberikan penghormatan terakhir kepada

Dan.

Selama 4 hari ke depan.
Akan berada di Westminster Hall ini.
Meskipun sudah diperbolehkan ya.
Para pelayat untuk mendekat.
Namun kita lihat di sini masih ada.
Jarak yang diberikan.
Terhadap peti jenazah.
Tentunya ini sudah sesuai dengan protokol.
Dari beberapa sumber yang kami lansir.
Pemakaman Ratu Elizabeth II ini.
Melalui sejumlah prosesi.
Tentunya upacara di Westminster Abbey.
Ini adalah pemakaman anggota.
Kerajaan Inggris pertama sejak